Nah, ketika itu sudah tercapai.
Ika Arista, satu-satunya empu perempuan di Aeng Tong Tong, menunjukkan betapa rumitnya membuat pamor keris.
Akhir atau tujuan akhir dari Israel ini apa sih, Pak?
Mangkunegoro, Pakubuwono, Ronggowarsito, Sudiboro itu mendunia.